Aja. Udah, lu ikut gua ayo. Makasih ya, Bu. Eh, Pak Tati, mau belanja?
Iya, dibeliin sama Bang Ojak.
Yang kata Babe mah nyariin abang.
Bukan cuma abang.
Kata Babe, emak juga nyariin Tati.
Ada apaan sih?
Gak tahu, Bang.
Kan Tati belum ketemu emak.
Lo berdua pada ke mana aja sih?
Diteleponin yang satu HP-nya mati.
Yang satu lagi kagak diangkat.
Emang ada apaan sih, Mak?
Masuk ke dalam deh.
Dengerin baik-baik ya.
Dari sejak lu nikah dulu.
Mak kagak pernah.
Kan ada cincin kawin.
Waktu nikah dulu sama Bang Ojak.
Itu mah udah pasti.
Tapi ini cincin yang buat pegangan.
Kalau lagi buka lemari.
Itu cincin pemberian almarhum Babelo dulu.
Waktu awal awal nikah sama emak.
Mak kesian sama elu.
Dari dulu sampai sekarang.
Kagak pernah yang namanya pakai cincin bagus.
mak kesian nama lo
Makasih ya, Mak.
Eh.
mak kesian nama lo
Ngojek.
Mak.
Pur, kata laki gua.
Dia ngirim banyak oleh-oleh buat gua.
Terus juga parfum.
Ntar lu gua bagi dah.
Saya nggak dengar.
Pok Mumun ngomongnya biasa aja.
Kata laki gua, dia ngirimin banyak oleh-oleh buat gua.
Ada baju, ada kerudung, juga ada parfum.
Ntar lu gua kasih dah.
Saya kan nggak pakai kerudung, Pok.
Kalau baju pasti nggak ada yang cocok sama saya.
Ya udah, kalau gitu parfumnya aja ya gua ngasihnya.
Emang parfum ada jenis kelaminnya ya, Pur?
Gue baru tahu.
Cincin peninggalan almarhum Babe cakep ya, Mak.
Iya, makanya jangan sampai hilang.
Lu jagain baik baik.
Kayak lo jagain nyawa lo sendiri.
Iya, berarti kalau cincin ini hilang.
Tati meninggal ya, Mak?
Yaudah, mak pulang dulu ya.
Ikut ke rumah emak.
Bukan, tadi ikut keluar.
Tati mau ke warung, mau beli terigu buat pesenanku yang baru.
Oh, seperti itu.
Main bola yuk.
Ah, sebentar aja.
Aja lu mah.
Tangkap ya, Om. Ya.
Waduh, burung.
Hei, bocah Badung.
Jangan lari lo.
Pur, maaf ya, gua kagak tahu.
Kalau kapal itu harus ngantri sebelum merapat di pelabuhan.
Tapi kalau lu capek, berhenti aja dulu, Pur.
Ntar lu gua traktir dah makan cendol Bandung.
Pur, tapi ntar sore lu mau kan nganterin gua ke pelabuhan?
Ih, Ronron, kenapa sih lu lari-lari kayak dikejar setan gitu?
Itu mah Ronron dikejar sama orang itu tuh.
Hei, anak Bandung.
Enak aja ngatain anak saya anak Badung.
Eh Mila, nih gara-gara anak lo, burung gua jadi terbang.
Burung abang terbang.
Ah, pikiran lu kotor aja sih. Bukan burung yang itu.
Nih lu lihat nih. Kandang burung gua rusak, burungnya juga ikut terbang.
Gara-gara anak lo nih, nendang bola kenceng banget.
Bukan, Ma. Bukan Ronron. Tadi Ronron main sama Mojak.
Terus Roro nendang, Om Ojak ngeles. Jadi kena sarang ini.
Mila, pokoknya gue nggak mau tahu. Lo kudu ganti rugi nih burung gua sama kandang-kandangnya.
Gak punya duit.
Ah, lo ngejawab aja. Udah, lo ikut gua yuk.
Eh, Potati mau belanja?
Iya, dibeliin sama Bang Ojak.
Ya iyalah, Bu Nur, kalau cincin perak itu warnanya putih.
Potati, Potati itu harus hati-hati kalau keluar rumah pakai perhiasan.
Itu teman kerjanya suami saya, jarinya sampai dipotong cuma gara-gara mau ngambil cincinnya. Ih, serem.
Masa sih, Bu Nur?
Kita bukan lagi nongkrong, kita lagi duduk.
Bukan pernah lagi, tapi sering cuy.
Eh, toples, lo kalau bohong jangan depan gua ketahuan tuh.
Emang aku pernah, cuy.
Tati. Tati. Ojak mana?
Ngapain lo nyariin Bang Ojak?
Ojak tadi main bola sama Ronron.
Terus ojek jadi kipernya.
Bolanya nggak masuk ke gawang.
Kena kandang burungnya Pak Ahmad.
Sekarang Pak Ahmadnya minta ganti rugi.